Hujan selama beberapa hari, banjir merendam sejumlah kawasan di Sulawesi Selatan.
Di Kecamatan Biringkanaya, Kota Makassar, warga mengungsi menggunakan perahu dan rakit.
Sementara di Kabupaten Gowa, Sulawesi Selatan, 6 orang tewas dan sejumlah jembatan putus.
Cuaca ekstrim juga membuat pelabuhan Bajoe di Bone, Sulawesi Selatan ditutup sementara karena ketinggian gelombang mencapai 4 meter.
Ratusan rumah di perumahan Kodam 3 Kecamatan Biringkanaya dan beberapa kompleks lainnya terendam banjir hingga ketinggian 1,5 meter.
Warga pun terpaksa menyelamatkan diri dan barang-barang menggunakan rakit atau perahu milik tim SAR gabungan.
Sebagian warga mengungsi ke masjid ataupun rumah kerabat.
Sedikitnya terdapat 2.000 jiwa yang terdampak banjir ini.
Rumah saya udah nggak bisa lagi ke ini, sedangkan kulkas dengan televisi itu ini kerendam.
Oh, begitu ya. Iya. Jadi keluarga-keluarga pada ke mana?
Dia naik.
Sekarang ada di pengungsian ini.
Oh, begitu ya.
Sekarang saya mau ngambil motor dulu, selamatin motor dulu.
Siap, siap. Sampai kapan biasanya orang mengungsi itu pada naik?
Ini sampai paling anu itu satu minggu.
Kawasan permukiman ini sering terendam setiap musim penghujan karena berada di sekitar daerah aliran sungai besar dan topografinya yang berupa cekungan.
Karenanya warga berharap pemerintah membangun tanggul.
Di belakang itu sudah sampai di leher.
Di leher di situ.
Saya mudah-mudahan pemerintah setempat ini karena yang membutuhkan warga ini, terutama ini apa namanya air minum dengan logistik.
Maksudnya logistik yang sudah jadi.
Kondisi serupa juga dialami ratusan warga di Kabupaten Gowa.
Enam orang meninggal dunia akibat banjir dan cuaca ekstrim.
Jembatan kembar di ibu kota Sungguminasa, Kabupaten Gowa terancam putus, sementara 4 jembatan di daerah lainnya pun rusak.
Polisi terpaksa membuat pola buka tutup untuk melancarkan arus lalu lintas.
Tentu karena faktor cuaca ya.
Curah hujan yang cukup tinggi sejak kemarin sampai dengan tadi siang tidak berhenti-berhenti.
Sehingga memang menyebabkan banjir di semua tempat.
Kawasan lain yang juga terendam banjir ialah di sekitar bantaran Sungai Jenebarang, Kecamatan Palangga.
Sejumlah warga sempat terjebak hingga akhirnya dievakuasi.
Tim gabungan TNI Polri dan SAR bahu-membahu melakukan proses evakuasi menggunakan alat seadanya.
Setinggi begini air.
Sampai mana tadi paling tinggi, Bu?
Sampai di sini.
tidak ada ya
Terus tadi Ibu bertahan bagaimana?
Di dalam rumah.
Rumah tingkat.
Oh, di atas rumah panggung.
Rumah.
Cuaca ekstrim juga membuat pelabuhan penyeberangan Bajo ditutup sementara.
Sejumlah penumpang yang masih bertahan diberikan pengarahan dan informasi untuk pembatalan pemberangkatan.
Menuju ke Pelabuhan Kolaka, Sulawesi Tenggara, Selasa petang.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Untuk mengetahui kondisi terkini dari lokasi
Banjir di Kabupaten atau di Makassar, Sulawesi Selatan.
Kita sudah tersambung dengan jurnalis foto CNN Indonesia Ahmad Samsudin.
Ahmad, selamat siang.
Apakah kemudian ada himbauan dari pemerintah setempat tentang potensi kembali terjadinya banjir?
Baik, Elvira, hari ini meskipun cuaca sudah mulai hujan mulai berkurang,
Tapi beberapa banjir masih tahan.
Dan masih merendam di hari.
Anjuran dari kita siaga banjir tetap sampaikan.
Baik melalui kelurahan-kelurahan setempat maupun beredar di grup-grup.
Yang berisi informasi mengenai kondisi terkini di Kota Makassar.
Sementara itu pengungsi juga sebagian besar masih bertahan dan kembali ke rumah mereka.
Karena kondisi banjir ini masih belum bisa dipastikan kapan.
Apakah sudah terdata berapa banyak pengungsi yang saat ini harus mengungsi ke sejumlah lokasi ataupun titik lainnya?
Kalau untuk Provinsi Sulawesi Selatan sendiri belum ada informasi yang akurat mengenai jumlah total warga yang terdampak.
Namun di Kota Makassar, khususnya di Kecamatan Kanai, itu terdapat lebih dari warga.
Terdampak banjir. Warga.
Itu bertahan sejumlah dan di masjid atau pasar sentral yang berada di tempat yang berada di lantai dua.
Demikian ya.
Baik, sayang sekali komunikasi kita tampaknya kurang lancar.
Tapi terima kasih informasi Anda, Ahmad Samsudin, langsung dari Makassar, Sulawesi Selatan.